Kasih mie yang level 7 yang pedes banget.
Tahu kalau ternyata dia alergi pedas.
Yaudah.
Sekarang kita bawa dia ke rumah sakit, oke?
Yaudah gue yang cari taksi.
Nggak usah, nggak usah.
Gue takut banget, sumpah.
Oi, bagi tisu dong.
Jangan banyak alasan.
Atau jangan-jangan.
Lo gak berani makan ya?
Ya udah gak usah dimakan, gak apa-apa.
Gue takutnya lo gak kuat.
Siapa takut?
Emang kamu setuju?
Boy jadian sama Reva.
Ya walaupun gue tau sih kalau si Boy itu playboy kan.
Tapi kalau dia udah bener-bener jatuh cinta.
Ntar juga dia setia kok.
Kok kamu tahu gitu sih?
Kalau menurut kamu aku gimana?
kalo gue buji dia
Kalau gue puji dia.
Ntar dia gede hati lagi.
Disangkanya ntar gue ngasih harapan sama dia.
Ntar suasana jadi gak enak juga.
Aku siap kok.
Terima penilaian kamu tentang aku apa adanya.
Kalau buat sekarang sih gue belum bisa baca apa-apa ya.
Perlu lebih dekat lagi.
Biar gue tuh bisa baca karakter lo kayak gimana.
Kayak makan api gua.
Tambah dong, tambah.
Telurnya dimakan nggak?
Pedes beneran ini mah.
Itu kayak cewek yang lagi deket sama Mondi.
Kok dia juga deket sama Haikal?
Kumpulin semua anggota geng Serigala sekarang di base camp.
Ada yang mau gue liatin.
Termasuk Mondi, oke?
Semua udah jelas kan?
Gue sengaja deketin lo sama Raya, padahal Raya sama Haikal pacaran.
Raya ternyata cuma dijadiin kaki tangan sama Boy. Cuma buat nguasain lo.
Gue gak percaya.
Lo tau dari mana?
Raya sama Haikal pacaran.
Mereka tuh semua pasang-pasangan.
Gak kayak kita, sendiri-sendiri.
Kita semua udah kenal lama kan?
Gue, anak serigala lainnya, care sama lo.
Gue gak mau lo dikendalin kayak gini.
Ini semua udah keterlaluan, Mon.
Dia udah nyakitin hati lo.
Ini lebih sakit.
ini lebih sakit daripada nyakitin badan lo
Gua tahu kalau si Boy itu tahu kalau kunci serigala adalah Mondi.
Dan saat lo sama Raya hancur, otomatis serigala juga bakal hancur.
Tapi gue lihat dengan mata kepala gue sendiri, kalau Raya dan Haikal berduaan sambil pegangan tangan.
lo tuh gak mau dikendal
Gue kalau makan pedes-pedes kayak gini nih ya.
Lambung gue tuh alergi, sakit nih.
Lo kenapa gak bilang dari tadi?
Kalau gue tau lo alergi kan gue gak bakalan kasih yang pedes-pedes.
Tadi kan gue rencananya mau ngerjain dia.
Gue kasih mie yang level 7 yang pedes banget.
Udah tahu kalau ternyata dia alergi pedes.
Yaudah. Sekarang kita bawa dia ke rumah sakit, oke?
Yaudah gue yang cari taksi.
Nggak usah, nggak usah.
Gue takut banget, sumpah.
Baru bangun dari pingsan aja lo udah nyebelin.
Gue tuh cuma ngerjain lu doang.
Khusus buat lu nih, gue kerjain nih.
Reva yang lu kerjain, kita nih yang panik.
Jadi tadi tuh.
Lo tau gak sih, gue tuh panik banget.
Gue pikir gue mau ngebunuh anak orang.
Ternyata lo ngerjain gue emang lo tuh nyebelin banget ya.
Nah, kelihatan kan?
Perhatian banget dia sama gue.
gue mau balik aja
Reva, kan lo berdua udah seri satu sama lain ya.
Begitu pokoknya istilahnya.
Duduk lagi aja.
Lu juga kan yang ngerjain dia.
Pakai acara lu kasih makanan yang pedes segala.
Udah, udah, udah.
Sekarang kalian udah sama kan?
Tapi gue maunya kita tempat duduknya nyampur.
Gue gak mau misah-misah kayak gini.
Ayo yuk kita duduk bareng-bareng yuk.
Mukanya galak banget.
Mulai malam ini.
Perdamaian kita batal.
Gua bersumpah atas nama serigala.
Bakal ngabisin warrior sampai ke akar-akarnya.
Apa ini? Ada apa ini?
Ada apa ini?
Kalian jangan bikin masalah di tempat ini.

buat siap siap aja
check in dah pause
Mon.
Lo gak bisa main pergi gitu aja dong.
Lu jelasin ke gue masalahnya apa.
Terus sekarang mau lo apa?
Lu mau kita selesaiin masalahnya malam ini juga?
Kita perang malam ini gak masalah.
Gue tuh gak mau perdamaian kita batal.
Gue gak ngerti masalahnya apa.
Gak usah pakai pura-pura lagi deh lo.
Pura pura apa sih?
Tapi lu jelasin ke gue masalahnya apa?
Itu doang yang gue minta.
Jangan main sok-sok jagoan deh.
Lo tuh jangan tiba-tiba cari ribut.
Kalau lo gak tahu inti permasalahannya apa.
Kita tuh udah jadi temen.
Terus sekarang tiba-tiba lo datang dengan emosi yang gak jelas kayak gini.
Harusnya lu jelasin dulu dong masalahnya apa.
Lo berdua diem aja deh.